Dan untuk mendalami terkait kejadian perusakan Masjid Ahmadiyah di Kabupaten Sintang, Kalimantan Barat,
Sudah terhubung melalui sambungan Zoom dengan Kabid Humas Polda Kalimantan Barat, Kombes Pol Doni Charles.
Dan juru bicara Jemaah Ahmadiyah Indonesia Yendra Budiana. Selamat sore Bapak-bapak.
Selamat sore, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam, terima kasih sudah bergabung dengan kita sore ini.
Saya langsung saja ke Pak Doni, saya terlebih dahulu. Pak, saya ingin konfirmasi dulu.
Ada sekitar 200 orang ya yang kemudian merusak tempat ibadah milik jamaah Ahmadiyah.
Dilempari batu begitu ya, dibakar. Tapi barisan aparat di sana, kesan publik yang diterima seolah abai.
Dibiarkan yang seharusnya menahan aksi begitu Pak, menahan aksi main hakim sendiri itu.
Apa argumentasi Anda soal ini? Kronologinya seperti apa sebenarnya?
Perlu saya jelaskan ya.
Bahwa memang pendekatan atau strategi yang kami lakukan di dalam pengamanan.
Itu prioritasnya untuk keselamatan jiwa masyarakat.
Ini prioritas kita, bukan berarti yang lain kita abaikan.
Karena kita tahu.
Setiap benturan bentrokan.
Kecil apa pun yang terjadi di tempat kejadian perkara.
Itu dampaknya itu bisa luas sekali.
Sehingga memang pendekatan yang kita lakukan dengan.
Kita betul-betul sangat lunak di sana dengan mempertimbangkan berbagai hal.
Nah, di samping itu juga.
Ketahui kita memang cukup.
Namun fokus pengamanan yang kita lakukan.
Ini bukan saja di yang kita amankan juga wilayah-wilayah tempat tinggal.
Itu dari.
Ini yang membuat melebar fokus pengamanan.
Ya, akhirnya inilah kejadian.
Mungkin 2 jam setelah itu situasi sudah bisa apa.
Oke, Pak Doni, kabarnya ini kebobolan.
Karena sudah digerakkan melalui grup WA, internet begitu.
Dan sudah direncanakan, dikoordinasikan untuk melakukan aksi seperti ini.
Tidak tiba tiba begitu.
Ya, pasukan kita sudah ada di sana.
Kita sudah kirim beberapa pasukan dari Polres terdekat.
Itu juga keterlibatan TNI kita ikut sertakan di dalam.
Cuma yang saya bilang tadi di awal bahwa memang.
Saksi di sekitaran tempat kejadian perkara itu berbeda.
Dari Pontianak itu sekitar 7-8 jam jaraknya.
Kemudian lokasi pun juga begitu terbuka areanya.
Melakukan pengamanan dengan fokus di beberapa tempat.
Seperti yang sudah saya jelaskan di awal tadi.
Jadi sebetulnya tidak ada kecolongan.
Kita hadir di sana.
Memperhitungkan berbagai.
Namanya kemungkinan yang terjadi.
Artinya polisi sudah tahu begitu ya.
Kalau aksi perusakan dan main hakim sendiri.
Seperti yang terjadi di sana ini.
Memang sudah diantisipasi lebih awal begitu?
Tapi dengan sporadis pengamanan begitu di semua titik, begitu ya?
Ya, laporan dari intelijen.
Mendapatkan informasi seperti itu. Ya.
Maka itu kita sudah persiapkan personil kita.
Memang situasi di lapangan.
Memang begitu beda.
Ya, memang kami betul-betul ingin menjaga keselamatan.
Dan memang untungnya kemarin.
Tidak ada satupun masyarakat.
Dari Jamaah Ahmadiyah.
Daripada pengunjuk rasa.
Yang.
Saya ke Pak Yendra ya.
Laporan yang Anda terima.
Dari anggota Anda.
Yang menjadi korban kekerasan di sana seperti apa?
Walaupun kemudian dikonfirmasi tidak ada korban jiwa ya.
Dari kejadian kemarin?
Baik, pertama kami ucapkan terima kasih.
Pada jajaran kepolisian.
Terutama mengenai masalah keselamatan jiwa warga Ahmadiyah.
Dan masyarakat di Desa Balai Harapan.
Bicara tentang soal keamanan.
Tentu bukan cuma masalah dari fisik.
Kondisi warga di sana.
Tapi juga dari sisi mental.
Dan juga properti.
Nah, sering kali masalah properti ini.
Kemudian tidak bisa dilakukan tindakan pencegahan.
Jauh-jauh hari penyerangan ini sudah sangat diketahui.
Oleh aparat dan juga Pemda Kabupaten Sindang.
Karena udah beberapa kali bahkan kelompok ini.
memberikan surat tekanan kepada
keamanan di sana
Tekanan kepada Pemkab Sintang.
Sehingga surat tertanggal 13 Agustus dari Pemkab Sintang itu.
Menyatakan berdasarkan surat dari Aliansi Umat Islam ya.
Atas nama Aliansi Umat Islam.
Dan pada hari kejadian.
Aparat sebetulnya sudah dari pagi berjaga di lokasi.
Jumlahnya lebih dari cukup sebetulnya untuk.
Bukan tindakan pencegahan.
Tapi tentu saja kami sangat menyayangkan.
Sehingga terjadi peristiwa penyerangan dan pembakaran.
Masjid dan bangunan di sekitar masjid.
Oke, bagaimana kemudian tindak lanjut yang ingin Anda dapatkan begitu?
Artinya 2005 kalau saya tidak salah juga pernah kejadian yang sama.
Di tempat yang sama.
Selang beberapa waktu, tapi kemudian kondisi ini berulang.
Apa sebenarnya yang ingin Anda

Kekerasan kekerasan seperti ini tidak terjadi lagi?
Yang paling mendesak pertama adalah sebetulnya harapan kami adalah.
Statement dari Kapolri.
Karena statement dari Bapak Kapolri itu pasti akan menurunkan.
Dalam berbagai kasus Ahmadiyah dan kasus-kasus SARA,
Sebetulnya yang paling penting adalah tindakan tegas dari.
Aparat kepolisian, terutama dalam pemrosesan dan penegakan hukum.
Karena kalau tidak dilakukan seperti itu,
Maka sering kali masyarakat atau masa yang mengatasnamakan agama.
Kemudian melakukan tindakan bebas tanpa ada proses hukum.
Jadi itu akan terus berulang.
Kami punya pengalaman di berbagai tempat dalam peristiwa yang sama.
Pada saat polisi melakukan tindakan pemrosesan hukum pada pelaku tindakan.
Pelanggaran hukum, maka kemudian akan menurunkan eskalasi konflik.
Saya langsung ke Pak Doni. Pak Doni, rasanya tidak sulit begitu ya untuk memburu atau menangkap.
Oknum pelaku kekerasan ini dan juga aktor intelektual atau provokatornya.
Sejauh ini bagaimana tindak lanjut dari kepolisian untuk meminta
Pertanggungjawaban oknum-oknum ini, Pak?
Ya, jadi tim kami itu dari jajaran umum bekerja sama dengan saat ini lagi.
Semoga dalam waktu kita sudah bisa hasil terkait dengan ini.
Kita lagi berproses alat bukti yang ada, juga dan wawancara, interview warga di.
Tangga waktu ada yang sampaikan.
Pak Doni, agak terganggu ya audionya.
Tapi terakhir saya ke Anda.
Apa jaminan aparat kepolisian untuk memberikan perlindungan kepada kelompok-kelompok intoleran seperti ini, Pak?
Agar tidak berulang, apalagi korban juga ada beberapa terdiri dari anak-anak dan wanita.
Ya, untuk warga jamaah Ahmadiyah sendiri, itu sejak awal saya sampaikan.
Di pertengahan bulan Agustus lalu kita sudah lakukan penahanan.
Jadi sejak itu, sejak ada tuntutan saran masif yang dilakukan oleh masyarakat, kita sudah mengantisipasi itu.
Sehingga mudah-mudahan dengan ya salah satu bahwa mereka memang demikian.
Oke, terakhir saya ke Mas Yendra, ada yang ingin ditambahkan?
Ya, pasca dari penyerangan ini,
Saat ini sudah beberapa laporan dari berbagai daerah di Kalimantan Barat.
Ada usaha-usaha untuk melakukan hal yang serupa.
Saat ini sudah terinformasikan misalnya dari Entikong.
Nah, jadi kami sekali lagi mengharapkan tindakan pemrosesan terhadap para pelaku dari pelanggaran hukum atas nama apa pun, pada siapa pun, oleh kelompok mana pun.
Karena video-video sudah sangat banyak di sosial media.
Dan juga saat ini ada CCTV yang dimiliki.
Oleh komunitas Muslim Muhammadiyah di Desa Balai Harapan itu.
Yang saat ini ada di Polres Kabupaten Sintang.
Nah, dari CCTV tersebut tentu akan bisa terlihat banyak foto dan video.
Dan kami mengharapkan CCTV tersebut juga bisa diserahkan kembali kepada kami.
Kalau memang sedang dipinjam oleh Kapolres Kabupaten Sintang.
Pak Yendra, kita berharap proses hukum ini bisa dilakukan.
Dan berjalan karena tadi Menko Polhukam Mahfud MD sudah juga menginstruksikan bahwa tidak ada tempat untuk orang-orang yang melakukan sikap intoleran seperti ini.
Dan pelaku yang memang melakukan aksi seperti ini, kekerasan seperti ini harus diproses secara hukum sesuai undang-undang yang berlaku.
Dititipkan juga kepada Pak Kapolda begitu ya Pak Doni ya. Terima kasih.
Bapak-bapak sudah bergabung dengan kita sore.
Ini. Terima kasih, Pak Doni. Terima kasih, Mas Ferdi.